Kompleks perumahan Banyuwangi, Balikpapan, Kalimantan Timur digegerkan.
Penemuan dua ekor penyu hijau tidak jauh dari permukiman mereka.
Hewan dilindungi yang terancam punah ini biasanya hanya hidup di laut.
Meski di waktu tertentu singgah sebentar di pantai-pantai tertentu untuk bertelur.
Dua penyu hijau ditemukan tersangkut di akar bakau tidak jauh dari permukiman.
Penyu yang berukuran lebih kecil langsung dilepaskan ke habitatnya di Teluk Balikpapan.
Sementara seekor lagi yang berukuran panjang 1 meter lebih dan diameter 50 cm.
Sempat diamankan warga di parit sekitar perumahan karena warga kesulitan membawa ke habitatnya.
Menurut pengelola Mangrove Center Balikpapan, terdamparnya penyu hijau ke permukiman.
Kemungkinan disebabkan kerusakan habitat penyu.
Setelah kejadian lumba-lumba, terus ada penyu lagi ya seperti ini perlu menjadi kajian.
Kepada terus terang kepada mungkin kepada BKSDA terutama yang punya kompeten, apa sih sebetulnya ini?
Sehingga saya khawatir nanti ke depan bukan hanya penyu yang naik ke darat.
Saya khawatir ke depan nantinya takut buaya yang naik darat.
Paus, mungkin apa segala macam lah.